Robot. Tumben lo, Jun, bisa beli robot-robotan.
Hah, paling-paling nih robotan murah-murahan juga ya kan?
Iya.
Iya, paling juga beli di pasar.
Nggak ada bersyukur-bersyukur.
Ya.
Nah, bagus ini. Wah, berarti ini.
Belo, kamu kok nggak masuk? Di sini aja.
Mana boleh, Jun. Kan aku nggak bawa kado.
Masuk aja kali. Aku kan udah kasih kado.
Yang bener, Jun.
Aja dah.
Selamat ulang tahun ya, Bogi.
Udah yuk, kita keluar aja.
Ayo.
Adonnya. Aduh, kalian bisa baca gak sih?
Ih, pada oneng.
Ya udah, bukain aja satu-satu.
Eh, kenapa buka
Jun, aku boleh minum?
Oh, boleh, boleh.
Jangan-jangan tekonya ada di sini ya.
Buka, buka, buka.
Orang tekonya nggak ada di situ.
Lah.
ih mana sempat
Coba.
buka aja deh
Mana sempat.
Buka aja deh.
Mau ngapain ini, mau ngapain?
Ya.
aduh mana aja
Aduh, terima kasih Bos Jun.
Untung ini teko diamanin.
Buat Om Jin.
Yaudah, tekonya Om Jin aja.
Coprat caprut, coprat caprut.
Bikin yang aman.
Untung aja.
Kalau ogah.
Ngapain lo di sini?
Mami pusing deh.
kamu tuh ya jun selalu aja bikin aku
Aja bikin kacau.
Eh, Jun, kamu tahu nggak?
Bukan punya kamu.
Ngapain juga kamu buka-buka kain?
Lagian kenapa sih Popi?
Hah? Keluarga Jun tuh ngapain di
Cuma bikin kacau doang.
Momi ndak mau bayar kue ulang tahun dari dia.
Aku aja dihukum.
Kan kasihan Kak Raya sama ibu.
Udah capek-capek bikin kue.
Eh, malah nggak jadi dibayar.
Hari gini tuh gak ada yang gratis.
Kuenya gratis aja.
Ya, hitung-hitung kado dari saya buat Bogi.
Tidak bisa begitu.
Jin tidak salah.
Betul, hari gini mana ada yang gratis.
Tiap pagi aja masih dikasih uang dari Momi.
Bayar begituan aja nggak mampu.
Bogi punya ide.
Misalnya kalau kadonya itu lebih bagus daripada yang lain.
Paling sih gak ada apa-apanya ya kan?
Handsome-nya Mommy itu ternyata pinter.
Yaudah, sekarang kamu bukain semua kadonya.
Wih, Aldo nih tahu banget.
Pasti iPad terbaru ya kan?
Lah kok cuma tempat pensil?
aduh anak orang kaya lah kok cuma pasang gini ya
Nih pasti punya Tian kelihatannya itu kadonya mahal.
Pasti ini mobilan remote ya kan?
Ini bagus ini mah.
udah lah adik
Mau surprise Mami.
Buka lagi, buka lagi. Betul-betul main ludruk ini. Ayo, ayo, buka lagi, buka lagi.
Ada lagi, Mumi. Buka lagi, buka.
Hutan pensil.
Kan rautan bos sering hilang, Bos.
Jadi dibeliinnya serutan.
Pasti keren dan bener ya kan, Mami?
Yang pasti sih bos suka deh.
Kalau perempuan itu biasanya sensitif.
Pasti kadonya beneran yang ini.
Dari mungil ini toh.
Kok Barbie ya?
Kayaknya mamaku salah beli deh, Bos.
Gak bagus, murahan.
Kamu butuhin juga.
Kayak tempat pensil.
Buat naruh alat tulis.
Buat ngeraut pensil.
Yang penting bukan kadonya.
Gak usah nasehatin gue, Jun.
Paling juga biasa aja jelek. Oh, ini.
Berisik banget sih. Ini kayaknya.
Tumben lo, Jun.
Paling-paling nih robotan murah-murahan juga ya kan?
kan juga di pasar
Nggak ada bersyukur bersyukur.
Nah, bagus ini. Wah, berarti ini hadiah.
Daripada es kelapa tadi boneka.
Gak jadi gratis.
Dibayar, dibayar.
Eh, salah, ini.
Portable.
Berkat kamu, Jun.
Akhirnya kuenya ibu dibayar juga.
Untung ya, Bu.
Jadi perjuangan kita bikin tuh kue gak sia-sia deh.
Kalau makasih itu jangan sama Jun.
Om siapa, Jun?
Dia kan yang beli kuenya ibu sama Raya.
Raya, kamu sama kakak sendiri kok manggilnya nggak pakai kakak sih?
Oh, ibu pikir siapa?
Ya udah, ibu mau bersih-bersih dulu tuh bekas masak kue tadi.
Iya, Raya juga capek pengen istirahat.
Yuk, istirahat dulu.
Makasih ya, Om.
Berkat Om semuanya jadi lancar.
Sama-sama, Bos Jun.
Om Jin juga terima kasih.
Kalau nggak ada Bos Jun,
Itu pasti teko udah diambil para jin.
Kira-kira mereka lagi ngapain ya?
Aku penasaran nih.
Om Jin juga penasaran.
Enak dihukum terus.